Lu sebagai penggemar otomotif nih, percaya nggak kalau mobil hybrid itu bukan cuma mimpi sebentar lagi di Indonesia?
Bisa jadi sih. Emang udah nyoba, Bud?
Udah, gue baru coba mobil Eropa hybrid yang kayaknya sebentar lagi bakal ngaspal di jalanan Indonesia.
Pokoknya lu pasti ngiri deh.
Yuk kita lihat impresinya yuk.
Meski beberapa produsen lain telah lebih dulu menjual produk mobil hibridanya di pasar Indonesia.
Hal lain coba ditawarkan mobil sedan asal Jerman yang saya coba ini.
Konsep plug-in hybrid atau mengisi daya baterai melalui colokan listrik adalah sebuah ide yang mungkin.
Belum banyak ditemukan pada kendaraan roda 4 di tanah air.
Hal inilah yang menjadi inovasi yang coba ditawarkan Mercedes-Benz E350e ini.
Mau tahu nggak gimana caranya ngisi bensin mobil hybrid? Ke pom bensin.
Ini ada namanya wall box, tempat atau alat untuk mengisi tenaga listrik mobil hybrid.
Kita masukkan, kita buka, tinggal colok, mengisi listriknya.
Dibutuhkan waktu sekitar satu.
Setengah jam untuk mengisi daya baterai di mobil menggunakan fasilitas pengisian dari pihak produsen.
Namun, jika menggunakan listrik rumahan biasa, Anda perlu mengisi ulang baterai hingga penuh selama 2 hingga 3,5 jam.
Nah, setelah mengisi penuh daya listriknya, saya pun mulai mengendarai mobil yang mengkombinasikan.
Mesin 2000 cc bensin dengan baterai berdaya 6,2 kWh ini.
Hal unik pertama yang cukup menarik perhatian saya adalah suasana hening.
Yang menyelimuti kabin dalam mobil.
Penggunaan mesin penggerak listrik benar benar menciptakan pengalaman berbeda saat berkendara.
Meski pedal gas sudah diinjak, tidak ada suara mesin meraung yang biasanya masuk ke ruang kabin pengemudi.
Meskipun mesin listrik dapat membawa mobil ini melaju hingga kecepatan 130 km per jam.
Salah satu hal unik yang saya rasakan ketika mengendarai mobil hybrid ini adalah suaranya yang sangat senyap.
Hampir tidak ada terdengar suara mesin.
Hanya terdengar sedikit suara putaran roda dan juga suara nafas saya.
Itu aja yang kedengeran.
Bagi pecinta adrenalin hanya perlu menekan sebuah tombol untuk mengaktifkan mode berkendara sport.
Yang secara otomatis memaksimalkan perpaduan tenaga mesin 2000 cc ditambah baterai listrik dengan total daya 286 tenaga kuda.
Setidaknya ada beberapa mode pilihan berkendara yang dapat dipilih pengemudi.
Sesuai kebutuhan masing-masing.
EQ Power E350e ini mampu berlaju dengan teknologi hybrid, yaitu bisa dikendarai secara listrik murni.
Yaitu dengan mesin listrik aja di e-mode.
Bisa saja hybrid atau menggunakan teknologi bensin dan electric motor atau mesin listrik yang secara otomatis akan berfungsi.
Di mana kendaraan bisa mengecas baterainya atau akinya.
Dan terus terang bisa mampu juga di setting mode e-save.
Di mana setting untuk baterai atau aki bisa dipertahankan oleh gerakan mesinnya.
Yaitu tetap mempertahankan cadangan untuk baterai, untuk energi.
yang dapat disimpan
Yang dapat disimpan untuk penggunaan di perjalanan seterusnya.
Setelah mencobanya, saya sungguh penasaran dan ingin tahu sejauh apa sih mobil ini dapat melaju dengan hanya mengandalkan tenaga listrik.
Ditambah dengan kondisi jalan ibu kota dan tentunya gaya berkendara saya.
Pihak produsen sendiri mengklaim mesin listrik dapat membawa mobil menempuh jarak sejauh 33 km.
Dengan menggunakan tenaga listrik.
Gimana, Bi? Keren kan?
Mobil Eropa hybrid mengaspal di jalanan Indonesia.
Boleh juga sih.
Pasti ngiri deh lu.
Nah, kalau ngiris sih barusan coba juga soalnya.
Mobil berapa penumpang?
Empat dong, kan mobil keluarga Indonesia.
Kok
Gak penasaran, gak penasaran.
Ya bolehlah daripada nggak ada, tapi pasti keren mobil gua.

masih sama sama dari benua biru eropa
Masih sama-sama dari benua biru Eropa.

Otomotif yang satu ini.
Juga telah melahirkan produk dengan teknologi rendah emisi.
Tahun 2016 menjadi langkah awal sedan dua pintu ini mengaspal di Indonesia.
Dengan menyematkan teknologi plug-in hybrid,
BMW i8 memiliki dua penggerak utama.
Yakni mesin bensin dan juga motor listrik.
Yang dayanya bisa diisi ulang dari sumber listrik yang ada.
berbekal mesin bensin dengan kapasitas seribu lima ratus cc tiga silinder twin turbo

dengan kapasitas seribu lima ratus cc tiga silinder twin turbo dan juga motor listrik sembilan kwh empat milimeter
Yang jika keduanya dipadukan akan menghasilkan tenaga sebesar 362 tenaga kuda.
Hal yang paling menarik dari mobil ini adalah desainnya yang sangat futuristik seolah-olah didatangkan dari masa depan.
Hal lainnya yang menarik adalah bukan pintunya yang seperti butterfly wing seperti ini.
Cara duduknya tidak berbeda jauh dengan kebanyakan supercar.
Kita harus duduk terlebih dahulu. Agak repot memang sebenarnya.
Dan kita siap buat jalan-jalan.
Dengan mengusung desain mobil sport modern, mobil ini seakan ingin menampilkan sebuah performa, namun dengan efisiensi dari tenaga yang dihasilkan.
Sekarang, saya akan coba mencicipi sensasi mobil sport yang ramah lingkungan ini.
Jika belum terbiasa, agak sedikit sulit untuk dapat masuk ke dalam mobil yang berdaya total 362 tenaga kuda ini.
Tapi hal berbeda didapat ketika masuk ke dalam kabin, rasanya bagaikan masuk ke dalam kokpit sebuah pesawat.

Ada tiga mode berkendara yang bisa dicoba.
Yakni mode comfort atau perpaduan antara mesin bensin dan listrik yang nyaman.
Mode sport dengan secara penuh menggunakan mesin bensin.
Dan terakhir adalah mode Eco Pro atau full electric yang hanya mengandalkan motor listriknya saja.
Ketika kita berjalan dengan menggunakan mode comfort atau perpaduan antara mesin listrik dan juga mesin bensin ya.
Dan ketika berjalan di bawah kecepatan 40 km per jam ataupun seperti saat ini sedang berhenti,
Maka secara komputerisasi mobil ini memilih menggunakan mesin listriknya.
Selain tanpa suara, tentu ini juga mengurangi emisi yang biasanya terbuang dengan percuma.
Karena mobil ini berbasis hybrid, ada suatu teknologi isi ulang daya mesin listrik secara otomatis.
Yakni ketika menggunakan mode sport dan paling berpengaruh saat deselerasi dilakukan seperti saat melakukan pengereman.
Setelah berjalan sejauh lebih kurang 46 km dengan menggunakan mode sport,
Secara otomatis komputerisasi mobil ini.
Langsung mengisi daya.
Baterai yang semula hanya sekitar 2 sampai dengan 3 km.
Kini sudah di angka 13 sampai dengan 14 km.
Itu artinya ketika saya nanti memilih menggunakan mode comfort ataupun full electronic,
Maka ada jarak sekitar 13 sampai dengan 14 km yang bisa saya tempuh tanpa menggunakan bensin sedikit pun.
Tanpa suara, tanpa emisi, dan itu menurut ukuran sebuah mobil sport adalah angka yang cukup irit.
Di atas kertas, mobil ini mampu menempuh jarak sejauh 37 km.
Hanya dengan menggunakan mesin listriknya saja.
Segala hal guna menunjang kebutuhan konsumen pun telah disiapkan oleh pihak produsen.
Hal ini untuk dapat memberikan kemudahan bagi para pengguna kendaraan berbasis teknologi plug-in hybrid yang telah dibeli seperti unit yang saya coba ini.
Ya, mobil ini telah mengantongi izin jalan di jalanan Indonesia.
Persiapan terus dilakukan.
Jadi kita juga bekerja sama dengan stakeholder-stakeholder yang terkait.
Untuk terus akhirnya nanti bisa memberikan benefit yang cukup baik dan kepada masyarakat.
Karena sebenarnya yang dilakukan oleh BMW adalah menghadirkan sebuah kendaraan listrik di mana semua infrastrukturnya sudah tersedia.
Karena kan banyak konsumen ragu gitu nih, saya mau beli kendaraan listrik tapi semua saya mau charge di mana?
Kemudian apakah nanti kalau banjir gimana?
Jadi yang dilakukan oleh BMW Indonesia sekarang juga mengkomunikasikan.
Sebenarnya benefit apa sih yang bisa didapatkan oleh para pengguna kendaraan listrik?
Dan juga secara internal pun kita menyiapkan semua yang dibutuhkan.
Meski mobil ini beremisi rendah, tenaga yang dihasilkan tetap mampu memberikan sensasi berkendara layaknya sebuah mobil sport.
Sebuah hal baru dalam pengalaman mengendarai mobil plug-in hybrid.
Jadi gimana, Bud?
Lumayan keren lah, tapi kayaknya masih lebih nyaman mobil yang gue coba tadi. Lebih cocok sama keluarga, elegan, cocok buat keluarga. Ya.
Kalau anak muda kayak kita sih cocoknya mobil sport lah.
Lebih keren ya.
Jantan. Tapi bicara teknologi dari tadi kan kita bicara hybrid nih. Biasanya itu teknologi itu jauh lebih maju dibanding regulasinya.
Di Indonesia gimana?
Itu dia, Bud. Ini juga pusing mikirnya. Kapan ya kira-kira ya?
Nah, katanya sih begini nih.
Sehingga nanti kita lihat kalau memang nanti animo masyarakat banyak ke arah sana ya kita akan mengikuti.
Bisa nanti mengarah ke fuel cell dan sebagainya.
Kita lihat nih teknologi kan berkembang terus.
Nah, kalau kita lihat belajar dari misalnya Amerika Serikat, mereka ujungnya itu sebenarnya fuel cell teknologinya kan.
Jadi gitu, Bud, katanya. Optimis gak nih?
Harus optimis dong, namanya kita menghadapi teknologi, pemerintahnya, produsennya, masyarakatnya juga harus optimis.
Regulasi, produksi-produksinya, dan juga masyarakat harus mulai terbiasa pakai teknologi masa depan yang ramah lingkungan. Ini udah mulai dekat.

Itu artinya pemerintah dan juga para produsen harus berkolaborasi supaya segera bisa merealisasikan itu. Katanya di tahun
2025, ya kan? Termasuk masyarakat juga harus mulai terbiasa pakai teknologi yang ramah lingkungan masa depan, tapi harus rogoh kocek lumayan dalam.
Karena kayaknya teknologinya agak mahal tuh Bi ya.
Albi Pratama, Budi Adiputro.